Ini nggak karatan, kalau kebakar ya nggak kebakar.
Warung makan cepat saji, toko kelontong, hingga usaha MCK umum marak terlihat.
Tapi kalau untuk di luar lapangan ya seperti saya anggap abang saya sendiri.
Terus bertambah di shelter tak lantas menyurutkan tekad Bim Bim untuk berbagi. Justru semakin memantik.
Ya, jadi kayak apa ya? Ya kan aku dulu kayak mikir, ya aku dari kecil emang nganu kan, udah pingin sekolah di Sinlui kan.
Jadi mereka mau ngambil Ganjar.
Juga talenta untuk berbicara.
Enggak sih, benernya nggak ada peraturan, cuma anak-anak aja yang minta. Ayo botak apa memori setahun sekali.
Kalau mulai dari jam 10, kadang-kadang jam 2 udah habis, jam setengah 3 habis.
Rutinitas saja paling tidak itu tadi misinya mengurangi dulu lah.
Namun jika Anda memahami harapan perekrut.
Karena ini sementara untuk tenaga-tenaga seperti satpam, pramu apa istilah di pokoknya itu satpam, security, OB dan sebagainya.
Cenderung trader yang aktif begitu, ini harus Anda bisa.
Hal-hal yang apa, salah satu.
Kemarin dalam pembacaan pledoi Verdi Sambo.
Orang yang mengalami gangguan jiwa itu memang dengan terapi spiritual itu akan ada perbaikan.
Dan nanti jangkrik akan hinggap jika merasa haus.
24 jam, 7 hari dalam seminggu, 30 hari dalam sebulan, mungkin pulang cuma 6 bulan sekali ke rumah.
Bentuknya ramping dan berwarna coklat muda.
Ya.
Jadi saya melihat Pak Jokowi itu punya.
Nggak tahu dia mau lanjut IBL atau enggak.
Jadi total sebenarnya Golkar ini dapatnya 6 menteri ini.
Karena 12.30 juga udah baru orang mau makan udah habis.
Ada yang nerusin tapi nggak main basket.
Tidak kali ini saja kelompok-kelompok ISIS atau kelompok Jamaah Ansarud Daulah menyasar kepada target-target kantor-kantor polisi atau simbol-simbol negara.
Nah, kalau dikaitkan dengan kegiatan ibadah Ramadan ini,
Nah, dari situ nanti kita diajukan untuk berkomitmen.
Apa yang harus kita lakukan ketika kita melakukan penghitungan suara.
Yang pasti tentu pengusutan ini kami akan lihat transparansinya seperti apa dan akuntabilitas seperti apa.
Bagi yang ingin merasakan keberagaman budaya di Jakarta dengan segala keunikannya, Anda bisa bergabung dengan tur ini.
Dan ini juga harus dibuat oleh panitia kerja nasional.
terlantar tal ada sepuluh rumah yang dibagi lagi untuk disesuaikan dengan tenda yang berbeda dengan di negara
Begitu, ini satu problem yang juga kita bisa melihat.
Yang saat ini memang kita tahu tidak menghadiri hari ulang tahun ini.
Pasti tahu, saya yakin pasti tahu bapak-bapak sekalian.
Dan terendah di Tulungagung Rp27.333 per kilogram. Ardia Putri, Miki Peresia, Lamongan, Jawa Timur.
Kampung literasi sendiri yang ada di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Gitu. Menurut Abang, sosok Bang Jamal itu orangnya seperti apa? Oh.
Terus masuk ke area malnya juga pakai hand sanitizer, cuci tangan.
Jadi kalau kecil cuman ukurannya kecil tapi semuanya sama.
Dalam pengembangan platform game, backend sering kali menjadi area perbaikan yang krusial.
Sampai nggak tidur selama 10 hari, nggak makan 10 hari gitu kan.
Kemudian saya meminta ke orang tua bagaimana kemudian kandang bebek tersebut dijadikan sebagai rumah baca.
Nah, ini yutuk selain dijual di tempat-tempat seperti wisata di tempat ini, secara langsung sekarang juga sudah ada kemasan seperti ini.
Untuk tahap selanjutnya, persiapan adalah kuncinya.
Kemudian untuk syarat lainnya, khususnya yaitu motor, harus memiliki motor yang sehat, memiliki standar 2 untuk bisa disandarkan tetapi tidak untuk tegak seperti itu.
Tidak disarankan untuk menyalakan lampu hazard karena bisa mispersepsi dengan kendaraan lainnya.
Sambil menunggu adonan genting dan batu bata ekspos mengeras, kita buat batu bata untuk bahan bangunan ya.
Kalau menurut aku ya, tingkat keparahan.
Sayangnya, saat ini hal itu bisa didapatkan dengan kendaraan pribadi.
Karena memang kondisinya memang tidak memungkinkan dan ini memang keberadaannya persis di tengah-tengah rel. Jadi dijepit kiri kanannya itu.
Kita akhirnya jadi peringkat ketiga.
Yang paling menarik adalah bagian ini. Ini namanya apa?
Jadi kita bicara kalau ini dirusakin.
Masyarakat bisa mengakses. Jadi boleh dicoba.
Jadi gerakan dasar untuk menari lengger itu adalah seblak.
Dan ketika dirawat di RSCM berapa lama, Bu?
Apakah masyarakat pertama kali membuka kertas suara itu melihat ke kiri atau ke kanan atau ke tengah.
Menghabiskan, mengosongkan, melakukan okupasi kejahatan yang luar biasa, Mbak Ayu.
Karena valuation itu bagus itu sebagai indikator atau apa namanya hasil dari pertumbuhan ya.
Atau grup-grup yang lainnya.
Ibu-ibu yang selama ini hanya menganggur di rumah sembari menunggu suami pulang dari kebun sawit.
Sayang kalau cuma beberapa hari aja pulang.
Jangan terlalu halus ya, agar rasa pedasnya merata. Jangan dekat-dekat matanya, udah belajar dari pengalaman.
Nah, akan tetapi kalau misal kita merujuk sekali lagi pada situasi saat ini misalnya.
Mulai dari bakso polos, bakso urat, bakso mercon, hingga bakso beranak.
KPU akan menyiapkan help center.
Sebelumnya dalam kasus ide tiga periode termasuk juga penundaan pemilu.
Pesawat ini dari penerbangan dari London menuju ke Singapura.
Maka pendidik menjadi kuncinya.
Ya, betul. SBS itu spesial belut Surabaya yang ada di Jalan Raya Banyu Urip.
Mengapa juga pakai plat nomor palsu?
Karena kenaikannya bisa mencapai 2 kali lipat.
Begitu berarti otomatis semuanya harus diisolasi.
Namun bisa tetap bekerja juga begitu.
Bikin campaign ke masyarakatnya seperti apa.
Petugas masih memberikan imbauan agar mereka segera vaksin dan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Alasan pemaaf yang bersangkutan adalah orang dewasa.
Seperti membatasi jumlah pengunjung dan juga memeriksa sejumlah dokumen pada wisatawan.
Pasti berhubungan dengan kesehatan, Pak RW.
Saingannya dengan online.
Oke, dibaca seperti apa itu?
Ketika misalnya ada momentum politik.
Awan CB ini memiliki karakteristik di mana biasanya mengandung air dalam bentuk padat.
Ya alhamdulillah sih, jadi at least pilih program yang kita termasuk sebagai program mereka.